Kabut asap sisa kebakaran hutan dan lahan di wilayah Riau yang tak kunjung hilang menjadi perhatian khusus TNI, BNPB, dan Kementerian LHK.
TNI segera menambah kekuatan pasukan dan pesawat modifikasi cuaca hujan buatan untuk padamkan titik api karhutla di sejumlah wilayah di Riau.
Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto dan Kepala BNPB Doni Monardo tiba di Pekanbaru Riau Sabtu sore.
Panglima TNI memimpin langsung rapat koordinasi penanggulangan kebakaran hutan dan lahan bersama pemerintah Provinsi Riau dan sejumlah bupati dan wali kota.
Dalam kesempatan itu, Panglima TNI menegaskan akan menambah kekuatan pasukan sebanyak 350 personel memadamkan api lewat darat.
Selain itu, TNI akan mengerahkan satu unit pesawat CN-295 dan pesawat Hercules untuk melakukan teknik modifikasi cuaca hujan buatan dengan skala yang lebih besar di wilayah Riau.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG, untuk beberapa hari ke depan terdapat pertumbuhan awan potensial hujan di wilayah Riau.
Sehingga sangat efektif untuk melakukan penyemaian garam NHCl yang dapat memicu hujan.
Saat ini sudah ada satu pesawat CASA yang sudah beroperasi lebih dulu untuk melakukan penaburan garam NHCl di langit Bengkalis dan Siak, dan hasilnya pun cukup efektif.
Di mana sejumlah wilayah Riau seperti Duri, Dumai, Bagan Siapi-Api, Siak, dan sebagian Pekanbaru.
Meskipun masih bersifat lokal.
Dengan adanya tambahan pesawat CN295 dan Hercules,
Diharapkan dapat melakukan penyemaian garam dengan skala besar setiap harinya mencapai 7 ton untuk memicu hujan.
Yang pertama adalah kita menambah perkuatan personil TNI Polri termasuk komponen bangsa lainnya sebanyak 350.
Dengan membawa peralatan-peralatan untuk memadamkan kebakaran.
Upaya berikutnya adalah TNI akan mengerahkan pesawat untuk hujan buatan.
Kabut asap sisa kebakaran hutan dan lahan mulai mengganggu aktivitas warga.
Pemerintah Provinsi Riau telah memerintahkan Kepala Dinas Pendidikan pada daerah yang terpapar asap untuk meliburkan aktivitas belajar di sekolah.
Sementara Pemkot Pekanbaru telah menetapkan status siaga darurat asap.
Menyusul semakin pekatnya asap.
Yang menyelimuti daerah itu.
Riano Fitra, Pekanbaru, Riau.